Sebenarnya tidak hanya 2018 dan 2019 sejumlah gerai retail tutup, namun sudah terjadi sejak beberapa tahun yang lalu.
Apa saja dan di tahun berapa, kami akan mengulasnya untuk Anda.
Retail yang meredup sudah dimulai sejak tahun 2000.
Kita mulai dari 7-Eleven yang sudah tutup sejak tanggal 30 Juni 2017.
Perusahaan asal Amerika Serikat ini telah menutup 166 gerai.
Dan sementara untuk Matahari Department Store, hingga akhir tahun 2017 Matahari sudah menutup 3 gerainya di Jakarta.
Yakni Pasaraya Manggarai dan Blok M serta di Mall Taman Anggrek.
Di luar Jawa, Matahari telah menutup gerainya di Medan.
Sumatera Utara, dan juga Lombok.
Sebelumnya ada Ramayana yang menutup 16 gerai yang ada di Indonesia.
Tidak ketinggalan Lotus kemudian menyusul menutup 3 gerainya yang ada di Indonesia.
Dan terakhir Debenham juga menutup gerainya pada bulan Desember tahun 2000.
Kelima retail asal luar negeri tersebut telah menutup retailnya.
Di Februari 18, yaitu ada Gap, Banana Republic, New Look, Dorothy Perkins, dan Clarks.
Ini telah menggelar diskon secara besar-besaran.
Gap, retailer asal Amerika Serikat ini telah menutup retailnya di Tunjungan Plaza Surabaya, Grand Indonesia Jakarta, dan Pondok Indah Mall.
Gap dan Banana Republic sementara keduanya berada di bawah naungan PT Gilang Agung Persada.
Sementara distributor dari sepatu.
Sementara New Look dan Dorothy Perkins, retail asal Inggris ini tidak memperpanjang kontraknya dengan Indonesia.
Dan sementara itu retail yang tutup di tahun 2019 di awal tahun ini kita dikejutkan dengan ditutupnya kembali toko retail.
Dan Sentral, Hero akan menutup 26 gerai yang ada di Indonesia pada Januari.
Yang terdiri dari 25 gerai Giant dan satu gerai Hero.
Tidak hanya itu, perusahaan retail modern pertama di Indonesia ini juga akan mem-PHK 532 karyawannya.
Sementara Sentral akan menutup gerainya di bulan Februari mendatang.
Dan berikut ini adalah kinerja keuangan Hero yang tercermin dari pendapatan bersih.
Bila dilihat setiap tahunnya pendapatan bersih dari perusahaan berkode saham HERO ini memang turun cukup dalam.
Terlebih di 2017 ke 2018 yang turun hingga 3 triliun rupiah.